Tadi Adidu ke tempat kamu?
Kamu tahu yang sama Didu itu siapa?
Adidu sekarang ngambil alih parkiran.
Mereka itu penjahat.
Waktu itu mereka mau nyulik pacar saya.
Pacar saya langsung saya bawa kabur ke rumahnya.
Kalau ke rumahnya bukan dibawa kabur.
Didu itu sebetulnya siapa?
Didu itu tadinya bawahan saya.
Sudah dipecat karena berkhianat.
Dia sekarang mengaku sudah mengambil alih parkiran.
Mungkin berada.
Nih kalau gak punya.
Didu.
aduh enggak enggak
Yang bertiga.
Tahu rumah Didu?
Cuti. Kamu jangan.
Pulang ke rumah dulu.
ada siapa dia
Kerjasamanya. Sama.

kayanya sebentartpb oh oh wkwkw

terima kasih atas kerjasamanya
Kamu masih di kampus atau udah pulang?
Udah pulang, lagi di jalan, kenapa?
Kita harus ketemu, penting.
Kopi? Ya. Kopi nggak, Jang? Boleh. Di dalam dulu.
Didu sudah menantang Yayat.
Sudah bilang dia mengambil alih parkiran.
Biar Bang Edi mengirim orang-orangnya.
Biar kita tahu.
Biar nggak susah kita cari.
Sekarang kerja kita lambat.
Sejak kita pensiun.
Lama gak di jalan.
Kita kehilangan jaringan.
Dulu kalau harus nyari orang gampang.
Yang kita cari juga orang-orang baru.
Kita juga nggak tahu latar belakangnya.
Kita juga nggak tahu siapa terhubung dengan siapa.
Orang yang ngajak kerja aku jadi tukang parkir.
Sama orang jahat yang waktu itu mau nyulik kamu di taman.
Masalahnya orang bawaan Didu yang sekarang di parkiran.
Belum tentu mau ikut Didu.
Karena mereka lebih berpihak pada Yayat? Bukan.
Tapi ada ancaman dari Yayat.
Biar sekalian bikin kelompok Bang Edi jadi lebih marah.
Sekarang aku punya alasan buat berhenti jadi tukang parkir di sana.
Maksudnya kamu mau jadi tukang parkir di tempat lain?
Berarti kamu tetap mau jadi tukang parkir?
Kamu gak mikir buat cari kerjaan lain?
Aku belum mikir mau kerja apa.
Kalau tukang parkirnya mau diganti.
Siapa yang mau cari ganti?
Biar langsung di bawah kendali kita.
Yaudah, aku pulang dulu.
Pak, Roy mau berhenti jadi tukang parkir.
Dia sudah ada kerjaan lain.
Katanya kalau belum dapat kerjaan lain, dia masih mau kerja jadi tukang parkir.
Bapak ingat nggak pertama kali Bapak ketemu Roy? Waktu Roy nganter Neng pulang.
Nah, itu kan gara-gara Neng mau diculik.
Kata Roy, orang yang ngajak Roy kerja jadi tukang parkir, ternyata temennya orang-orang yang waktu itu mau nyulik Neng.
Saya mau pulang dulu.
Habisin dulu kopinya, mubazir.
Ya udah, sana masuk dulu.